Maju mundur, maju mundur, cantik, cantik.
Udah kayak Syahrini aja nih, maju mundur cantik, maju mundur cantik.
Padahal aku udah bikin kamu nangis. Apa emang begitu, Tin, sifat kamu? Kamu emang benar-benar perempuan baik, Tin. Mama. Sule. Oh, jadi Om ya yang nyakitin Mama Centini sama
Bagaimanapun ini majikan mama, ini Den Bobby.
Kalau dia majikan, boleh nyakitin hati mama.
Om, dengerin ya. Kalau Om pria sejati, jangan nyakitin hati perempuan.
Buset tuh anak kecil.
Gue dikuliahin sama dia.
Masa makannya cuma pakai daun-daunan aja.
Gak ada papa.
Udah deh, Papa makan.
Punya mama telur, tempe, sama tahu.
Ada perbedaan menu makanan kita malam ini.
Sesuai dengan pembicaraan kita tadi sore, Papa.
Ini kok pandangannya bisa belok-belok kayak gini sih?
Udah kayak Syahrini aja nih, maju mundur cantik, maju mundur cantik.
Ayo naik ke jendela yuk, naik ke jendela yuk.
Naik ke jendela yuk.
Bapak nongkrong di jendela.
Gue yakin pasti terjadi sesuatu di rumah ini.
Setelah kasus belanjaan tadi.
Gue pengen tahu banget.
Biar RT Dodi nggak sombong lagi jadi RT.
Soalnya gue yakin.
Dia pasti disuruh benar-benar belanja sama bininya.
Tapi kan tadi dia nggak ngaku di depan bininya.
Nah, sekarang dia pasti lagi maki-maki habis sama bininya.
Gue pengen tahu banget ya, gue harus dapetin.
Yang bergerak di tempat gelap itu.
Kalau dari gerak-geriknya sih kelihatannya mau berbuat jahat di rumah ini nih.
Kalau begitu saya harus siap-siap bawa senjata.
Oh, janganlah.
Bukannya tadi itu si Yengki?
Kenapa dia mindik-mindik?
Jangan-jangan dia penasaran dengan yang tadi itu.
Waduh, gawat ini.
Jangan sampai dia tahu kalau saya jadi babunya istri saya sendiri.
Wah, ini bisa gawat.
Saya bisa dicengin sama dia.
Gak boleh tahu mereka.
Mereka nggak boleh tahu.
Gak boleh tahu.
Nggak boleh tahu.
Centini punya anak.
Kita mestinya kasihan sama Centini.
Mungkin dia terpaksa.
Menyembunyikan kalau punya anak.
Merahasiakannya karena malu.
Punya anak tapi nggak punya suami.
Tapi kok jadi belain Centini sih?
Bukannya belain mami.
Mami kan punya papi.
Udah deh, gak usah ngerayu deh, Pi.
Mami tahu papi suka nakal sama Centini.
Iya deh, iya deh.
Mami mau ngomong sendiri sama Centini.
Mami gak mau di rumah ini ada penghuni.
Yang punya aib.
Ini nggak bener.
Kita masih butuh tenaganya untuk bantu-bantu di rumah.
Yang butuh dia itu mami atau papi?
Seisi rumah, Mi.
Udah deh.
Gak usah banyak alasan deh.
Mami yang urus dia.
Papi nggak usah ikut-ikut campur.
Tangannya tetap di situ.
Hukuman papi belum selesai.
Hah.
Mami keluar dulu.
mami keluar dulu
Tangannya tetap di situ.
Tetep dijewer.
Tunggu perintah dari Mami.
Waduh, kalau Centini dipecat.
Mesti cari akal, cari jalan.
Supaya Centini nggak jadi dipecat.
Aku mau kamu nikah sama aku nanti pas aku lulus kuliah, Ti.
Bobby ngapain sih nggak buka-buka?
Eh,
Pi.
buka buka buka
Masa Bobby sengaja nyelakain papi sendiri?
Papi kenapa nggak lewat pintu depan aja sih?
Ini darurat, Bu.
Darurat apaan sih, Pi?
Centini mau diusir mami kamu gara-gara anak itu.
Waduh, gawat dong.
Iya, mami kamu nggak mau Centini punya anak tanpa jelas siapa bapaknya tinggal di rumah ini bikin malu keluarga.
Ya makanya kamu cari jalan dong.
Papi jangan diem aja dong.
Ini gara-gara Mila Centini.
Akibat papi bantuin Centini jadi dihukum deh papi.
Eh, Pi, jangan turunin itu.
Ntar Bobby bilangin mami nih.
Jangan cari muka.
Jangan ember, jangan ember.
Situasi Centini bakal terancam.
terus kita harus gimana dong pi
Wah, papi juga bingung gimana caranya nyelamatin Centini.
Udah kamu aja yang mikir ya.
Papi harus balik ke kamar.
Nanti hukumannya bertambah.
Papi balik ke kamar ya.
Centini biar Bobby yang urus.
Kalau hati lagi galau gini sebenarnya enaknya tuh dengerin lagu melo nih.
Melonya melo dangdut.
Kayaknya rasanya tuh hati tuh diiris-iris.
Perih banget tuh.